Memanfaatkan momen Imlek, sebuah rumah busana di kawasan Candi Sidoarjo.
Mengkreasikan busana unik dengan memadukan kain batik dengan kain lukis bermotif khas negeri Tiongkok.
Meski sederhana, kreasi ini ternyata mendapat sambutan bagi para pelanggan.
Hingga menarik minat kolektor batik.
Memanfaatkan momen Imlek, sebuah rumah busana di kawasan Candi Sidoarjo.
Mampu mengkreasikan sebuah busana unik memadukan antara kain batik Nusantara dengan kain lukis bermotif khas Tionghoa.
Meski sederhana, namun kreasi ini terlihat sangat elegan.
Perpaduan antara kain batik dengan kain lukis berbagai motif ini.
Membuat penggunanya semakin cantik dan menarik.
Bahkan, pelanggan yang datang tidak saja warga keturunan yang hendak merayakan Imlek.
tapi juga kolektor batik.
Kebetulan pas ini Imlek juga, saya juga koleksi Imlek-Imlek gitu.
Dan batiknya kebetulan batik tulis khas Sidoarjo.
Menjelang Imlek, permintaan kain lukis terus meningkat.
Bahkan mereka kebanjiran order hingga puluhan juta rupiah.
Atau meningkat 70% dari hari biasanya.
Alhamdulillah menjelang Hari Raya Imlek.
Ini pesanan lukis sama batik tulis saya meningkat.
Untuk harga, kain batik lukis ini dibanderol mulai dari 800 ribu hingga 1,5 juta rupiah.
Pelanggan pun bebas memilih kreasi yang mereka suka.
Kreasi gabungan batik Indonesia dengan kain lukis bernuansa Tionghoa.
Diharapkan dapat mempertahankan batik Indonesia agar tak mati ditelan zaman.